Krisis air bersih di Pacitan, Jawa Timur menjadi salah satu pemicu terus mewabahnya virus hepatitis A di Pacitan.
Menghindari penyebaran ke kabupaten lainnya, Dinas Kesehatan Provinsi Jatim melakukan pemantauan intensif di Ponorogo dan Trenggalek.
Minimnya air bersih di lokasi endemis menjadi salah satu penyebab semakin meluasnya penyebaran virus hepatitis A di Kecamatan Sudimoro dan Kecamatan Ngadirojo, Pacitan, Jawa Timur.
Apalagi sejak 1 hingga 2 bulan terakhir, warga di dua kecamatan ini sudah mengalami krisis air bersih.
Warga harus mengantri di sejumlah bilik atau sumber mata air.
Hal ini diperparah dengan kondisi sumber air andalan warga yang tidak higienis.
Padahal pola hidup bersih merupakan salah satu cara menghindari terjangkitnya virus yang menyerang hati ini.
Dinas Kesehatan Pacitan berharap Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD terus berperan aktif menyuplai air bersih di titik krisis air bersih.
Kirim air ya ke sana dengan menggunakan sumber yang terdekat. Sementara itu, Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Timur saat ini lebih berfokus melakukan pemantauan di kabupaten yang berbatasan langsung dengan kecamatan endemis hepatitis A.
Kami akan memantau ketat untuk daerah Ponorogo, Trenggalek, Madiun, itu pasti akan kami pantau ketat.
Tapi yang dari informasi terakhir mungkin yang memang positif, ada yang positif itu daerah mana?
Kabupaten? Ya, kalau yang terdekat saya pikir ini perbatasan paling dekat ya, posisi saya murninya Trenggalek dan Ponorogo.
Saya warning di sana. Ya? Saya warning Trenggalek dan Ponorogo itu harus berhati-hati.
Yang sakit ini pun masih belum, rasanya nggak terlalu seperti orang yang terus jatuh nggak bisa bangun, itu enggak.
Dia merasa lama-lama sudah segar, dia masih beraktivitas. Padahal ini masih ada yang bisa virus yang masih bisa menularkan.
Berdasarkan data di Dinas Kesehatan Jawa Timur hingga Selasa pagi, total warga yang terjangkit virus hepatitis A mencapai 975 pasien.
Dan tersebar di 8 kecamatan di Pacitan.
Sedangkan 30 pasien di antaranya masih menjalani perawatan di sejumlah puskesmas dan rumah sakit di Pacitan.
Catur Priambodo, Pacitan, Jawa Timur.